Nah, selanjutnya kita ke informasi yang lain.
Warga Kabupaten Aceh Barat digegerkan dengan penemuan sesosok kerangka manusia.
Di sebuah lahan perkebunan.
Ya, sementara hingga kini polisi masih kesulitan untuk mengungkap pelaku pembongkaran makam.
TPU Pakemitan di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Dan polisi pun akhirnya membentuk tim gabungan untuk mengungkap kasus ini.
Warga Desa Suakmie, Kecamatan Johan Pahlawan, Kabupaten Aceh Barat, Aceh.
Dihebohkan dengan penemuan kerangka manusia.
Yang terkubur di lahan perkebunan karet warga pada Minggu siang.
Kerangka dengan kondisi tidak utuh itu pertama kali ditemukan oleh seorang petani.
yang sedang mencangkul.
Yang langsung dilaporkan ke pemerintah desa dan Palang Merah Indonesia Aceh Barat.
Petugas PMI bersama Babinsa dan sejumlah warga langsung ke lokasi.
Untuk mengevakuasi kerangka manusia tersebut.
Untuk sementara kita belum bisa pastikan berapa orang.
Tapi yang sudah kita coba lihat di lapangan itu kita perkirakan masih untuk satu orang.
Dan itu tidak tertutup kemungkinan ada kerangka-kerangka lainnya.
Karena ini menurut prediksi awal kita ini adalah kerangka dari korban tsunami dulunya.
Kenapa seperti itu? Karena kita juga temukan kantong mayat.
Petugas belum dapat memastikan kerangka tersebut berjenis kelamin laki-laki atau perempuan.
Sebab kondisinya yang hanya menyisakan tulang belulang. 2 hari pasca aksi pengerusakan 25 makam warga Pakemitan, Tasikmalaya, Jawa Barat, Kepolisian Resort Tasikmalaya membentuk tim gabungan untuk mengungkap pelaku pembongkaran makam. Polisi mengaku mengalami kesulitan untuk menangkap dan mengungkap.